Dan ini masih terkait dengan Piala Dunia, di mana ratusan warga nonton bersama pertandingan sepak bola antara Jerman melawan Meksiko pada Minggu malam.
Acara yang diadakan di alun-alun Tiga Raksa Kabupaten Banten ini juga dihadiri sejumlah mantan manajer dan juga pemain bola nasional.
Sekitar 300 warga baik muda maupun orang tua Minggu malam tumpah ruah di alun-alun yang berada di Kecamatan Tigaraksa, Kabupaten Tangerang, Banten.
Mereka terlihat sangat antusias menikmati jalannya pertandingan Piala Dunia.
Antara tim nasional Jerman melawan Meksiko.
Hadirnya mantan asisten manajer Timnas U23 Zaki Iskandar, mantan pelatih Persita Zainal Abidin, dan mantan pemain Timnas Leo Saputan membuat warga semakin antusias.
Ini bagian dari pesta rakyat menikmati Piala Dunia, ya. Kemudian juga bagian dari hiburan, apalagi pada saat libur Idul Fitri saat ini.
Selain seru, acara nonton bareng yang digelar hingga Senin.
Dini hari juga sangat menghibur lantaran digelar saat masih dalam kondisi liburan Hari Raya Idul Fitri.
Dengan adanya nobar ini cukup memeriahkan ya, cukup mendukung karena mungkin sebelum-sebelumnya belum ada.
Jadi masyarakat yang Kabupaten Tangerang ini bisa datang kemari jauh-jauh.
Selain bisa nonton bareng bersama teman dan keluarga, peserta nobar juga mempunyai kesempatan mendapatkan berbagai door prize.
Dodi Wahyudi, Banten.